Bagi dunia taekwondo Indonesia, Olimpiade Barcelona 1992 adalah sejarah.
Kenangan saat tampil mewakili tim Taekwondo Indonesia pada pesta olahraga terbesar dunia itu pun
Masih tertanam di benak Dirk Richardt.
level of competitivenessnya antara atlet itu baik sama kelas maupun beda kelas itu sangat tinggi
Level of apa nih competitiveness-nya antara atlet itu baik sama kelas maupun beda kelas itu sangat tinggi. Jadi kita benar terpacu untuk melakukan yang terbaik saat itu.
Mengirim 5 atlet, Dirk Richard, Yefitriaji, Rahmi Kurnia, Susilowati, dan Xiaolong.
Tim Taekwondo Indonesia berhasil meraih 3 medali perak serta 1 medali perunggu.
Meski saat itu taekwondo baru dipertandingkan sebagai cabang olahraga eksebisi,
Hal tersebut tak mengurangi semangat para taekwondoin Indonesia.
Prestasi tim Taekwondo Indonesia pada Olimpiade Barcelona 19.
Tertutup bayang-bayang prestasi tim bulu tangkis Indonesia.
Yang untuk pertama kalinya berhasil menyumbangkan medali emas bagi kontingen Merah Putih.
Kalau bulu tangkis dia sama-sama dia menikmati.
Dengan hingar-bingar bonus.
Ya, kami sama-sama menikmati.
Bonus yang jelas bagi kami.
Kami sudah bisa menaikkan bendera merah putih di Olimpiade.
Itu satu hal yang luar biasa.
Sosok di balik kesuksesan tim Taekwondo Indonesia pada Olimpiade Barcelona adalah
Sang pelatih kepala Alex Haryanto.
Meski harus berlatih dengan fasilitas seadanya di kawasan puncak,
Metode latihan Alex yang keras yang kerap diwarnai hukuman fisik.
Membuat atlet taekwondo Indonesia memiliki mental bertanding yang kuat.
memiliki mental berat dan memiliki kemampuan untuk melakukan tugas yang berharga

Sisa dari atlet yang sudah diseleksi untuk SEA Games.
Jadi ini sebetulnya nggak masuk akal.
Kenapa untuk Olimpiade malah dikasih atlet yang tidak terpilih?
Pada saat itu saya memotivasi anak-anak bahwa
Kalian ini seperti orang yang terbuang.
Kamu harus tunjukkan.
Kamu harus bisa berprestasi untuk Olimpiade.
Di balik prestasi tim Taekwondo Indonesia pada Olimpiade Barcelona 29 tahun lalu,
Tersisa pekerjaan rumah bagi dunia taekwondo Indonesia.
Sebab prestasi tersebut belum bisa disamai hingga kini.
Tim Liputan CNN Indonesia.